Pokoknya saya minta kamu cari di semua sudut jalan ya.
Di sebelah kiri, di sebelah kanan, di semak-semak.
Pokoknya harus ketemu. Saya nggak mau tahu gimana caranya.
Ini dia nih bukunya.
Aku maafin kamu untuk ngilangin buku itu.
Aku nggak mau terlibat dalam masalah yang lebih rumit, Mil.
Mau hindarin aku ya?
Aku harus tahu kenapa.
tiga belas tahun tolong
Banget.
Orang yang ada di foto ini.
Lu bakal ngerasa nyesel.
Karena lo pernah nyakitin gue.
Bentar lagi bakal melayang.
Tapi ingat, kalau sampai lo nggak ngasih ke gue 25 juta,
Dari mana aku bisa dapetin uang itu?
Gue cuma pengen lu dengerin ini semua.
Suara orang yang udah lama pengen lu denger.
Dan lo jangan bersuara apa-apa.
Kalau lo pengen mereka tetap selamat.
Pak Ahmad, Bu Murni.
Dika, udah bangun, Nak?
Nih, aku beliin sarapan buat kalian.
Bubur ayam enak.
Pagi-pagi sudah repot beliin bapak sama ibu sarapan.
Gak apa-apa kok. Lagian belinya deket.
Yaudah, sarapan yuk.
Bapak kemarin malam juga sempat beli.
Baju buat kamu. Habis Bapak lihat baju kamu itu-itu aja. Sebentar.
Pamit. Iya. Gimana? Lo udah dengerin semuanya kan? Dan kalau lo mau mereka
Tetap bahagia seperti ini, turuti.
Perintah gue. Gue pengen 25 juta.
Awas kamu.
Maafin Juli.
Ini kerupuknya. Ya, makasih, Bu. Ini. Makasih, Pak.
Ibu bukannya meragukan kemampuan kamu.
Tapi ibu pengen tahu aja.
Sampai sekarang belum berhasil.
Dika itu udah ngasih tahu ke seluruh teman Dika di pelosok Jakarta.
Jadi masa sih nggak ketemu?
Ya, syukurlah kalau begitu.
Ibu cuma bisa ngucapin terima kasih.
Karena kamu udah bantuin ibu cariin Juli.
Ibu sama bapak tenang aja.
Ibu sama bapak itu pasti nemuin Juli.
Dan bisa berkumpul seperti dulu lagi.
Waktu di kampung.
Saya minta kamu cari di semua sudut jalan.
Di sebelah kiri, di sebelah kanan, di
Semak-semak, pokoknya harus ketemu. Saya nggak mau

Bukunya. Ini dia. Untung ketemu.

Sorry ya. Sebetulnya desain-desain aku ini ada.
Nilainya nggak sih? Ya tergantung ya.
Kamu ini.
Kalau kasih ke kamu, kamu bayar aku berapa?
Mit, sekarang aku belum punya uang, Mit.
Jadi aku nggak tahu.
Emang kenapa sih?
Aku lagi butuh uang.
Emangnya kamu butuh berapa? 25 juta. 25